Akhir pekan saatnya untuk berbicara soal liburan.
Kota Makassar selalu menarik untuk dijelajahi.
Mulai dari wisata alam, sejarah, hingga kulinernya.
Dan kali ini Miladia Rahma mengajak Anda untuk berkeliling Makassar.
Mulai dari serunya bermain air di Pulau Samalona.
Hingga menikmati sajian ikan bakar parape yang pastinya nikmat.
Pantai Losari yang indah atau gagahnya Benteng Rotterdam yang menjadi saksi sejarah. Tapi tidak cuma itu, Makassar juga menawarkan pesona pulau-pulau kecil nan cantik di sekitarnya.
Jalan-jalan ke Kota Makassar tidak lengkap rasanya jika Anda tidak berkunjung ke sebuah pulau mungil.
Tapi indah sekali bernama Samalona.
Jaraknya tidak jauh dari kota Makassar, pulau ini luasnya hanya sekitar 2 hektar saja.
Bahkan ada yang bilang kalau mau keliling pulau ini cuma butuh waktu 15 menit.
Ada banyak kegiatan yang bisa dilakukan di pulau kecil ini.
Hanya butuh waktu sekitar 30 menit menuju Samalona dari Makassar.
Meski mungil, pulau ini sangat mempesona.
Walaupun belum dikelola secara profesional,
Sudah ada sejumlah wisata air yang ditawarkan di pulau ini.
Jadi tidak sabar ingin mencobanya.
Perahu melaju, adrenalin pun terpacu.
Sungguh asyik menikmati serunya melaju dengan banana boat.
Apalagi kalau perahu makin kencang. Wah, tambah seru.
Nah, ini dia yang bikin jantungan.
Perahu melambat, berbelok, dan kami semua jatuh ke air.
Wisata air ini jelas.
Selain bermain banana boat, kita pun bisa melakukan aktivitas lain.
Berenang di pinggir pantai, snorkeling,
Atau menyantap sajian ikan bakar bisa menjadi pilihan.
Tak lengkap rasanya jika tidak mencoba kelezatan hasil lautnya.
Dari jauh aroma ikan bakar menusuk hidung.
Mengusik perut yang mulai keroncongan.
Ini dia, pilihan saya jatuh pada ikan kakap merah dan ikan baronang.
Wah, segar sekali ya ikannya.
Enaknya dimasak apa ya yang khas Makassar gitu?
Kalau itu enaknya kita bikin ini ikan bakar parape.
Oh, kalau dari namanya sih khas ya.
Bumbu-bumbu yang sudah disiapkan lantas dihaluskan.
Bumbu kemudian ditumis dan ditambah kecap, garam, dan penyedap rasa.
Jika bumbu sudah berubah warna dan matang,
Jangan lupa bakar ikannya.
Rasa ikan lebih nikmat jika dibakar dengan arang.
Daging ikan juga diolesi minyak agar tidak lengket.
Setelah matang, ikan disiram dengan bumbu parape.
Voila, ikan bakar parape pun siap disantap.
Semuanya sudah tersaji di atas meja makan.
Ini kayaknya enak semuanya.
Ada ikan parape yang tadi kita buat, ada sayurnya banyak, ada sayur kangkung.
Tapi yang bikin saya penasaran itu ada serutan mangga.
Terus ada tomat hijau.
Ada sambal kacang juga. Iya.
Gimana makannya tuh, Kak?
Nah, ini kita campur.
Jadi sambal gitu.
Jadi sambal benar.
Supaya lebih sedap rasanya.
Wah, nikmat, sungguh nikmat.
Meski bumbu ikan sederhana, rasanya tak kalah lezat.
Apalagi ditambah sambal mangga.
Yang asam-asam sedap.
Yang bikin unik adalah karena ini manis. Iya.
Ketemu sama asem dari mangganya dan tomatnya.
Ketemu pedes dari sambal kacangnya.
Itu meledak di mulut.
Udah lah, gak usah banyak cincong.
Lengkap sudah perjalanan saya di Makassar.
Serunya menjelajah Samalona dan Paotere.
Ditutup dengan ikan bakar parape.
Anda sudah memasukkan Makassar dalam daftar tujuan liburan Anda?
tidak ada yang beragam